Dahulu kala, hiduplah seorang pembuat mainan miskin bernama Caleb dengan putrinya di sebuah kota yang kecil.
Putri Caleb, Berta, dilahirkan buta dan sebagai seorang ayah, dia bersumpah untuk mengubah kekurangan penglihatannya menjadi sebuah berkat.
putri caleb bertha dilahirkan buta dan sebagai seorang ayah dia bersumpah untuk mengubah kekurangan penglihatannya menjadi sebuah berkat
Hanya untuk.
Putri kecilku. Apakah dia lebih cantik dari aku? Apakah gaunnya lebih cantik dari gaunku? Oh, tidak, dia tidak secantik dirimu dan pakaiannya tidak seindah milik. Terima kasih, Ayah. Ceritakan tentang rumah kita.
Ya, rumah kita tidak terlalu besar karena akan sulit untukku meninggalkanmu di rumah dan pergi ke bengkel.
Jadi aku telah mengubah setengah rumah menjadi bengkel mainan yang megah.
Tahukah kau, mainan kita adalah bengkel mainan termegah di seluruh kerajaan.
Tuhan yang baik hati kita.
Mohon aku agar pindah ke rumah yang lebih besar.
Tetapi bengkel seperti ini di rumah semestinya sudah cukup, bukan begitu?
Oh iya, oh ayah, aku sangat menyukainya.
Kau berbohong kepada putrimu lagi, Caleb.
Sudah kubilang, putra tuan kita sangat lucu.
Kau harus melihat bagaimana dia mengedipkan mata padaku dan kau harus melihat senyum nakalnya.
Ia.

jadi kau sudah sudah kerja selama selama selama

Dan dengan cara ini, tahun-tahun berlalu dan Berta tumbuh dengan mendengarkan kisah-kisah tentang bagaimana ayahnya adalah pria yang tampan dan sehat.
Bagaimana dia digaji besar oleh tuannya yang baik hati, dan bagaimana rumahnya tampak begitu megah, juga bagaimana dia mengenakan beberapa gaun tercantik di kota.
Aku ingin uang lebih. Berta akan berulang tahun dalam beberapa minggu.
Berikan saja dia sepotong sampah dan yakinkan dia bahwa itu adalah emas. Dia percaya apa pun yang kau katakan.
Beri aku uang lebih dan aku akan bekerja 3 kali lipat selama 6 bulan ke depan.
Mulai bekerja dan kemudian kita akan lihat.
Dan akhirnya itu terjadi. Caleb bekerja keras selama berbulan-bulan dan akhirnya bisa mendapatkan cukup uang untuk membelikan putrinya kalung yang cantik.
Tapi hanya untuk membuat Berta merasa lebih dicintai.
Dia berbohong padanya.
Selamat ulang tahun, sayang. Ini.
Benda apa ini, Ayah?
Ini adalah sebuah kalung. Tuan Tekaltan membawakannya khusus untukmu.
Dia benar-benar sedih bahwa dia tidak bisa berada di sini untuk mendoakanmu.
Jika ayahnya baik, Tackleton Junior lebih dari itu. Dia benar-benar sangat menyukaimu.
Oh, dia sangat baik hati.
Mendengar tentang kebaikan putra tuannya.
Berta diam-diam menaruh rasa kasih sayang kepadanya.
Dia berpikir bahwa putra tuannya benar-benar merawatnya.
Sampai pada suatu hari.
Hei Berta, aku dengar ada teman yang akan datang untuk bertemu denganmu hari ini.
Aku ingin bergabung dengan kau.
Ah, tentu saja, aku senang bisa bergabung.
Ya, aku ingin May Fielding memiliki lebih banyak teman wanita.
Begitu aku menikahinya, dia akan senang punya teman di sekitar sini.
Apakah telingamu tidak mendengarkan apa-apa? Aku akan menikah.
Sepertinya sudah waktunya untuk mengatakan yang sebenarnya.
Ya ampun, dia akan membencimu.
Ayah, pernahkah kau melihat May Fielding?
Apakah dia bersikap?
Dan berperilaku menyenangkan.
Apakah dia baik, Ayah?
Lebih baik daripada aku.
Aku pikir Tackleton Junior menyukai aku.
Lalu kenapa dia mengirimiku hadiah untuk ulang tahunku?
Dan kenapa juga dia begitu baik padaku sepanjang hidupku, ayah?
Ya ampun, apa kau terluka?
Malaikatku, jangan membuatku melakukan ini.
Jangan membuat aku lebih menyakitkan.
Putriku.
Dia akan membenciku ketika dia mendengar bahwa aku telah membohonginya.
Aku tidak pantas dicintai karena aku buta.
Aku hanya pantas dipandang dengan belas kasihan.
Tidak semuanya, Berta.
Aku telah berbohong kepadamu sepanjang hidupku.
Apakah kau dapat memaafkanku?
Tentang apa, Ayah?
Dan Caleb.
Menceritakan segalanya pada putrinya.
Bagaimana dia berbohong padanya sepanjang hidupnya tentang rumah mereka.
Tentang hidup mereka.
Dan juga tentang tuan mereka.
Kau berduka untuk seorang pria yang tidak pantas mendapatkan cintamu.
Tolong maafkanlah aku.
Aku hanya berusaha membuatmu bahagia.
Sekarang aku sadar bahwa aku telah lebih menyakitimu.
Apakah kau bisa memaafkanku, sayang?
Ayah, aku pikir kau adalah mataku.
Tapi kau membuat aku tetap buta daripada aku.
Tidakkah kau percaya aku menjadi kuat?
Aku bisa membantumu membuat hidup kita lebih baik.
Aku seharusnya mempercayaimu.
Tetapi aku tidak tega untuk menyakitimu.
Dan menunjukkan kepadamu betapa menyedihkannya hidup kita.
Aku tahu apa yang kau lakukan adalah untuk membuatku bahagia.

Semua rasa sakit yang kau tanggung.
semua rasa sakit yang kau tanggung
Untuk melihatku bisa tersenyum.
Terima kasih banyak, Ayah.
Tapi berjanjilah, sekarang kau akan membiarkan aku menjagamu.
Kau akan membiarkan aku membantumu.
Dan kau akan memperlakukan aku bukan sebagai orang buta yang malang.
Tetapi sebagai putrimu yang kuat dan juga bijaksana.
Dan begitulah yang terjadi.
Pembuat mainan itu membiarkan Berta membantu membuat mainan.
Dan tidak lama kemudian mereka menghasilkan cukup uang untuk membeli rumah sendiri.
dan begitulah yang terjadi
dan begitulah yang terjadi
Untuk Berta.
pujian untuk berta
Dia bisa saja meratapi nasibnya dan terus merasa sengsara tentang hidupnya.
Tetapi dia memilih untuk memaafkan ayahnya dan membuat hidupnya sendiri bersama.
Ini benar-benar kekuatan dan keberanian.